Bayi berjenis kelamin laki-laki berusia 3 hari ditemukan di kursi teras rumah milik warga Kota Magelang, Jawa Tengah pada Kamis malam.
Bayi laki-laki malang itu diduga sengaja dibuang oleh seseorang karena saat ditemukan.
Bayi berada di dalam kardus lengkap dengan perlengkapan bayi seperti selimut, bantal, susu, minyak telon, hingga popok.
Bayi tanpa dosa itu ditemukan oleh warga Kampung Polosari sekitar pukul 6 petang.
Saat itu, sang pemilik rumah hendak keluar rumah dan melihat sebuah kardus.
Setelah dicek, ternyata seorang bayi.
Ia pun kemudian melapor ke ketua RT dan pihak kepolisian.
Sang bayi pun kemudian dibawa ke ruang gawat darurat Rumah Sakit Umum Daerah Budi Rahayu.
Dari hasil pemeriksaan medis, bayi laki-laki dengan panjang 50 cm dan berat 2,6 kg itu dalam keadaan sehat.
Hingga saat ini kejadian penemuan bayi ini masih dalam penyelidikan Satuan Reskrim Polres Magelang.
Setelah dinyatakan hilang selama 5 hari di hutan, Sulastri,
Nenek berusia 65 tahun di Purbalingga, Jawa Tengah.
Akhirnya ditemukan selamat oleh tim SAR gabungan Kamis siang.
Saat ditemukan, tubuh korban dalam kondisi lemas.
Lokasi penemuan yang cukup jauh dari lokasi penjemputan membuat proses evakuasi berjalan lambat.
Petugas harus melintasi jalan setapak di antara semak belukar.
Setelah menempuh perjalanan hampir 1 jam, sang nenek pun berhasil dievakuasi menuju ambulans.
Korban kemudian dibawa ke puskesmas dan selanjutnya diserahkan ke pihak keluarga.
Tim Liputan CNN Indonesia.